Halo, good morning. Nah, weekend-weekend ini tentunya pengen masak-masak ya buat kalau
Misalnya mau kumpul sama keluarga. Nah, pagi-pagi ini saya punya resep yang bisa dijadikan menu.
Untuk breakfast begitu. Apa sih? Nah, ini kita bakalan bikin omelet selada. Gimana cara buatnya? Stay tune.
Terus di Morning Tips. Bahan-bahan yang diperlukan tentunya ada telur.
Lalu ada selada. Lalu ini tadi saya sudah meracik bumbu atau saus yang kesukaan saya, yaitu adalah
Mayones dan juga dicampur sama saus sambal. Oke, pertama-tama kita akan memecahkan telurnya. Di
Di sini saya akan memakai 2 butir telur. Nah, kita akan pisahkan kuning telur dan juga putihnya.
Oke. Setelah itu putih telurnya kita akan beri selada. Ini seladanya sudah kita potong-potong ya.
Udah dicacah. Jadi selada ini nggak cuman buat salad aja, tapi bisa banyak kreasi masakan lainnya. Kita
Aduk. Kita diamkan terlebih dahulu. Kita nyalakan kompor. Apinya kecil aja.
Jangan besar-besar. Lalu kita tuangkan sedikit minyak.
Hal yang pertama kita lakukan adalah kita goreng terlebih dahulu selada dan juga putih telur. Kita ratakan.
Tekan-tekan agar dia pipih dan merata.
Kalau udah seperti ini, kita gulung. Sekali lagi. Lalu kita tuangkan kuning telurnya.
Kita tunggu lagi sampai dia matang.
Nah, ini sudah bisa digulung ya. Lalu kita balik.
Setelah seperti ini, kalau udah mateng ya, kita pindahkan untuk dipotong.
Oke, setelah itu kita akan pindahkan kembali.
Jadi deh, makannya tentunya pakai mayones yang tadi kita udah racik ya. Mayones ditambahkan.
Dengan saus sambal. Kita tata di atasnya.
Jadi deh. Gampang kan?
Nah, yang tadi ketinggalan, bagaimana sih cara untuk membuat selada omelet ini?
Ini dia bahan-bahan yang dibutuhkan.
Nah, udah jadi kan? Waktunya kita icip-icip. Enak nggak ya?
Enak loh.
Ini kalau nggak weekend juga bisa sebagai inspirasi bekal anak untuk ke sekolah.
Untuk yang nyobain, good luck.